Kaki gue kesemutan nih.
Sampai kapan gue kuat jongkok kayak gini?
Ini, saya tembak.
Mbak, nanti aja pesennya, kita mau ngobrol dulu.
Lah, kok gitu sih?
Lah ini jadi usir.
Ini dia kerja apaan kalau diusir?
Lapar ini lapar.
Bob, Sam, lu tau gak kenapa nyokap gue pergi?
Gara di sini makanannya nggak enak.
Enak banget asli.
Makanya dia langsung cabut duluan.
Mendingan kita bentar lagi cari tempat aja yang baru.
Di sini gak enak banget.
Gue mah di mana aja deh, yang penting makan.
gak enak tuh
Siapa yang kurang ajar?
Ya udah serahin aja.
Kamu yang lepasin.
Nyuruh-nyuruh kita berhenti.
Lo mau jadi pahlawan kesiangan lo ya?
Lo jangan berani-berani sama kita.
Kita berdua lo satu.
Kayaknya lo jago berantem kayaknya lo.
Sikat aja udah.
Orang zaman sekarang suka cuek kalau ada yang membutuhkan pertolongan.
Langka orang baik seperti kamu.
Kejahatan itu meningkat bukan karena berkurangnya orang baik.
Tapi karena banyaknya orang baik yang diam.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Iya, makasih ya.
Tunggu ya, Mbak, saya panggil Mbak Bellanya dulu.
Lo ngapain di sini?
To the point aja ya.
Sebelumnya gue minta maaf.
Gue datang sini mau.
Mau narik kata-kata gue yang kemarin.
Dan gue bakalan tetap ikut lomba.
Tapi kan lo udah janji sama gue.
Wulan, kalau misalkan lo tahu.
Kemarin itu gue gak pikir panjang.
Tapi gue gak bisa main mundur diri gitu aja.
Ini demi sekolah kita, Bel.
Udah sih itu aja yang mau gue omongin.
Kok si Wulan ngeselin banget sih?
Nama baik sekolah lagi.
Bilang aja dia mau deket-deket sama Roman.
Aduh, kaki gue kesemutan nih.
Ini, saya tembak.
Mbak, nanti aja pesennya, kita mau ngobrol dulu.
Nanti saya panggil lagi kalau misalnya jadi.
Lah, lu kok gitu sih?
Lainnya jadi usir.
Ini kerja apaan kalau diusir?
Lapar ini lapar.
Bob, Sam, lu tau gak kenapa nyokap gue pergi?
Karena di sini makanannya nggak enak.
Enak banget asli.
Makanya dia langsung cabut duluan.
Mendingan kita bentar lagi cari tempat aja yang baru.
Daripada di sini gak enak banget.
Cuma di mana aja deh, yang penting makan.
Mana aja lah, oh.
Kau pi mana lagi?
Kita mau cabut di sini makanannya.
Kagak enak, jadi kita cari tempat.
Lain aja. Tapi saya belum makan ini.
Aduh, makan nih.
aduh makan nih
Ini.
Sama gua juga, lu jangan lu doang.
Percaya aja deh.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo tadi ke sini naik apaan?
Tau kan motor gue yang itu?
Oh, yang stangnya.
iya lu biasa
Jepit. Ya lu biasa aja lu. Gitu-gitu.
Aduh, ketahuan lagi.
Kok ada gini?
Gina ngapain di situ?
Gina tunggu Ibob.
Ketahuan si Ibob lagi.
Enggak lah, gak mungkin ada Gina.
Ya udahlah, ya udahlah.
Yuk, yuk, yuk. Kita mau makan di mana nih?
Ke Jalan Matahari ya.
Sembarangan aja.
Iya, Neng, emang rese nih dia.
Si Dekil udah punya penumpang, gua belum.
Pacar saya nggak jauh.
Tugas gua itu ojek ya.
Ngantar penumpang ke tujuan dengan selamat.
Bukan ngejar yang tidak pasti kayak gitu.
Emang muka lu pasti mau bayar?
Gua bayar pakai dolar Bekasi. Ah, ayo.
Gak laku di sini mah.
Ya udah ya, lama.
Yang itu, Bang.
Sesuai dengan muka tuh, cuma jelek.
Milih helm kayak milih wakil rakyat lu, ribet banget.
Kebalik, kebalik.
Ayo, kejar.
Si.
Can see who you are. Aduh. Bang, cepetan bang.
Kan tadi gue udah ngomong.
Jangan mengejar yang tidak pasti.
Kan gini jadinya.
Lu mau ke mana?
Lu sih bang dari tadi nyanyi aja.
Saya sama abang doang nih naik ojek kayak berasa audisi, tau nggak?
Kan cita-cita saya dulu jadi dokter, Bang.
Bang, kalau jadi dokter jangan nyanyi.
Qad aflaha man tazakka.
Rabbihi fasholla.
Bal tu'thirunal hayatad dunya.
Sekarang belajar.
Man, lo gak boleh ngantuk, Man.
Anak rantau itu harus jadi orang sukses.
Orang sukses itu bukan berarti dia harus pintar.
Tapi orang sukses itu adalah orang yang pantang.
Menyerah dan gigih.
Jadi lo mesti semangat.